Gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi membenarkan penyakit demam babi Afrika atau African Swine Fever ASF sudah dinyatakan mewabah di Sumatera Utara.
Pernyataan Edi sesuai dengan laporan situs resmi Organisasi Pangan Dunia FAO yang menyatakan
Kementerian Pertanian telah mengumumkan wabah demam babi Afrika atau ASF menjangkiti ternak babi di Indonesia.
Meski telah dilaporkan ke Badan Dunia, wabah ASF belum diumumkan sebagai wabah nasional.
Pemerintah juga harus menyiapkan anggaran ganti rugi terhadap babi yang akan dimusnahkan dan mengambil tindakan pencegahan wabah ASF. Indikasi penyakit demam babi Afrika berasal dari sampel yang diambil dari 7 kabupaten kota di Sumatera Utara.
Hingga minggu kedua Desember, Dinas Ketahanan Pangan dan Peternakan Provinsi Sumatera Utara mencatat sekitar 27.000 ekor babi mati terjangkit penyakit demam babi Afrika dan penyakit kolera babi. Untuk saya menjadi Kesimpulan untuk hasil investigasi yang dilakukan.
Tapi itu terjangkit masih kepada khususnya babi, belum terjangkit kepada binatang-binatang lain, termasuk manusia, lebih penting lagi manusia.
Sehingga tadi yang pasti kalian kejar adalah apa tindakan kita terhadap wabah tersebut.
Kalau kita berlakukan itu, lakukan wabah nasional, ini Cina aja 20 tahun itu tidak boleh lagi miara babi.
Kita mesti memblokir, kita harapkan dengan vaksin-vaksin yang ada dibantu oleh pemerintah, disupport oleh pemerintah, sehingga bisa selesailah wabah-wabah ini.